Masyarakat Kota Jayapura sudah antusias untuk digelarnya PON 20 2021 di Papua.
Untuk seluruh 33 provinsi di Indonesia, Papua itu aman, Papua itu damai, dan Papua itu siap untuk melaksanakan peralatan PON 2021 yang ke-20 di tanah Papua.